Komisi Nasional Hak Azazi Manusia menyatakan penembakan gas air mata menjadi pemicu.
Jatuhnya banyak korban dalam tragedi di Stadion Kanjuruhan Malang.
Hal ini disampaikan Komisioner Komnas HAM Khoirul Anam Rabu siang.
Khairul Anam menjelaskan dari hasil pengamatan ke lapangan.
Komnas HAM mengumpulkan banyak informasi, data, dan dokumen yang didapatkan dari berbagai pihak.
Di antaranya dari aparat TNI dan polisi, korban luka hingga keluarga korban meninggal dunia.
Komnas HAM mendapat informasi bahwa hingga peluit akhir ditiup wasit, situasi masih kondusif.
Gas air mata mulai ditembakkan pukul 10 lewat 9 menit dan 59 detik.
Tembakan gas air mata memicu kepanikan supporter hingga banyak yang meninggal dunia.
Yang berikutnya adalah bahwa penembakan gas air mata.
Penembakan gas air mata pertama kali ditembakkan ke arah Tribun Selatan sekitar pukul
220859 WIB. Dan tim
Sedang mendalami titik krusial yang mengakibatkan banyaknya korban yang meninggal.
Hal ini yang memicu kepanikan penonton dan muncul dinamika di lapangan menjadi ricuh.
Khairul Anam menambahkan hasil investigasi pihak Komnas HAM menyebut.
Saat kerusuhan Kanjuruhan terjadi, seluruh pintu di stadion dalam keadaan terbuka.
Namun pintu yang dalam posisi terbuka hanya daun pintu kecil berukuran 75 x 180 cm.
Yang merupakan bagian dari
Pintu geser atau sliding door.
Pintu dengan ukuran tersebut idealnya hanya cukup untuk dua orang yang keluar masuk secara teratur.
Berdasarkan video, informasi, dan keterangan yang diterima oleh Komnas HAM RI.
Ditemukan bahwa kondisi pintu tribun terbuka.
Meskipun yang dibuka adalah pintu kecil termasuk pintu tribun 10, 11, 12, 13, dan 14.
Jadi ini yang memang membuat hiruk pikuk di awal.
Sosial media mengatakan bahwa pintunya tertutup.
Pintu yang kecil itu terbuka sebenarnya sejak awal.
Dan kami konfirmasi.
Dari berbagai video.
Termasuk video yang
Tersebar di media yang dikasih caption bahwa pintunya tertutup.
Padahal itu pintunya terbuka.
Ya, padahal itu pintunya terbuka.
Ya, pintu kecil, cuma memang harus lihat dengan.
Nah, kami punya satu video yang
Itu video yang eksklusif kalau katanya Pak BK.
Kalau semalam kita bilang itu video.
Salah satu video kunci kami yang mengatakan bahwa.
Termasuk yang perdebatan di publik pintu 13.
Pintu 13 terbuka tapi kecil.
Memang itu keluar masuknya begitu.
Di titik itulah.
Sumbatan, orang nggak bisa bergerak.
Ya, terus karena memang matanya pedes.
Sesak napas dan sebagainya.
Banyak menimbulkan jatuh korban.